Calon Presiden petahana Joko Widodo mengaku sudah mengetahui dukungan Yenny Wahid, putri Presiden RI keempat Abdurrahman Wahid kepada dirinya di Pilpres 2019.
Menurut Jokowi, sebelumnya Yeni sudah menyampaikan keinginannya untuk mendeklarasikan dukungan, namun menunggu momen yang tepat.
Jokowi pun mengapresiasi dukungan tersebut dan dinilai mampu menambah semangat bagi kubu Jokowi Ma'ruf Amin.
Ya, alhamdulillah, karena memang Mbak Yeni sejak awal sudah menyampaikan kepada saya, hanya Pak mohon menunggu momentum yang pas ya.
Saya kira sudah disampaikan langsung oleh beliau. Tentu saja ini semangat. Berarti sebelumnya Berarti sebelumnya Bapak sudah tahu kalau Sudah disampaikan oleh beliau.